Kita akan pantau situasi arus mudik di jalur selatan dan Pelabuhan Bakauheni Lampung.
Sudah ada produser lapangan Angga Dwi Putra di Nagreg, Jawa Barat dan Reza Siregar di kawasan Bakauheni, Lampung.
Kita akan ke Lampung terlebih dahulu.
Reza, jika di Merak antrian kendaraan dan juga penumpang sudah mengular, bahkan ada yang sampai 10 jam.
Bagaimana dengan di Pelabuhan Bakauheni?
Pantau cukup lancar dan ini adalah gerbang tol di ruas jalan tol Bakauheni Terbanggi Besar, yaitu ruas jalan tol di Tol Trans Sumatera untuk para pemudik yang ingin menuju ke beberapa kota di Pulau Sumatera. Dan memang situasi saat ini cukup lancar dan untuk mengetahui ada berapa volume kendaraan yang melintas pada hari ini dan apa saja antisipasi jika nanti terjadi kepadatan di Tol Trans Sumatera.
Sudah ada bersama saya Kombes Pol Zahwani Pandra Arsyad selaku Kabid Humas Polda Lampung.
Pak, apakah hari ini sudah ada berapa kendaraan yang melintas di gerbang tol Bakauheni Selatan?
Ya, baik, terima kasih, Bung Reza. Ya.
Untuk situasi arus lalu lintas ya, yang saat ini kita berada di pintu gerbang tol Bakauheni Selatan.
Di mana kita sedang mulai memberlakukan operasi Ketupat Krakatau 2022 khusus Polda Lampung.
Ini adalah pintu gerbang daripada kendaraan yang akan masuk wilayah Sumatera, yaitu melalui Provinsi Lampung.
Jadi dapat kami sampaikan bahwa kemarin itu tanggal 28 ya, tepatnya hari Kamis, tanggal 28 April 2020.
Jumlah kendaraan yang masuk atau memasuki pintu gerbang tol hampir sekitar 16.155.
Kemudian tanggal 29 ini masih dalam keadaan normal ya.
Artinya untuk kendaraan yang masuk ini masih dalam batas, maksudnya walaupun sudah melonjak ya.
Tidak seperti biasanya, ya sudah mencapai hampir.
Dapat kita saksikan di belakang kita adalah langsung pintu gerbang tol Bakauheni Selatan.
Dan tentunya harapan kami kepada para pengemudi setidaknya harus menjaga.
Kesehatan ataupun kondisi fisik tubuhnya dan juga kondisi kendaraannya.
Dan juga dari Polda Lampung menyiapkan suatu dapur umum ya, khususnya di Pelabuhan Bakauheni.
Yang diperuntukkan untuk warga masyarakat yang belum sempat melaksanakan buka puasa ataupun sahur.
Dan ini kami memberikan pelayanan sampai dengan kegiatan arus mudik ini dan arus balik ini.
Baik, hari ini diprediksi akan terjadi puncak arus mudik pada Lebaran.
2022, Pak.
Dan jika nanti terjadi kepadatan di gerbang tol, apakah ada rekayasa lalu lintas?
Ya, baik. Jadi ini memang arus balik ini atau arus mudik ini.
Yang kita rasakan memang adalah volume kendaraan yang memasuki wilayah Polda Lampung.
Ataupun wilayah Provinsi Lampung yang akan melanjutkan ke Sumatera.
Tentu Kepolisian Daerah Lampung sudah membuat suatu perencanaan dari Operasi Ketupat Krakatau 2022.
Yaitu melalui rekayasa lalu lintas.
Jadi di sini.
Kita membagi dalam tiga zona, yaitu sandi yang kita sebut dengan sandi hijau.
Sandi hijau ini adalah apabila dalam keadaan normal.
Yaitu dari mulai keluar daripada Pelabuhan Bakauheni menuju gerbang tol.
Yang saat ini kita berada di gerbang tol Bakauheni Selatan.
Itu adalah keadaan normal sehingga petugas patroli melaksanakan kegiatan patroli rutin seperti biasa.
Dan memberikan pengarahan ataupun dikmas lantas.
Kemudian apabila situasi itu terjadi penumpukan atau kemacetan di
Jalur yang
Sampai dengan 2 km kita sebut dengan zona sandi kuning.
Nah, dari Sandi Kuning itu adalah 2 km menjelang pintu tol gerbang Bakauheni Selatan.
Nah, apabila terjadi stuck sampai mencapai 4 km,
Itu artinya mendekati 4 km menuju ke pintu gerbang tol Bakauheni Selatan.
Kami melaksanakan kegiatan rekayasa lalu lintas yang tentunya.
Mengarahkan semua kendaraan kita alihkan untuk beristirahat di rest-rest area yang akan dilintasi.
Dan sampai nantinya kami dari Pospam yang
Bertanggung jawab akan berkoordinasi dengan satuan kewilayahan.
Yang akan mengalihkan lalu lintas apabila sudah keadaan normal.
Itu harapan kita.
Baik, terakhir Pak.
Ini jika nanti para pelaku perjalanan mengalami situasi darurat di jalan tol Trans Sumatera.
Apa saja hal yang dilakukan oleh pihak Polda Lampung, Pak?
Baik, jadi kita sudah ketahui bersama bahwa call center Polri.
Yaitu Bebas Pulsa 110 tentunya akan merespon setiap adanya keluhan atau permintaan bantuan.
Kepada pihak kepolisian secara gratis dan kami akan tindak lanjuti.
Bahkan kami sudah menyiapkan satu helikopter yang tentunya akan memberikan pelayanan.
Semaksimal mungkin apabila terjadi gangguan ataupun ada yang sakit kepada para pengendara.
Ataupun juga para penumpang yang melintas di jalan tol Trans Sumatera. Demikian.
Terima kasih Pak Pandra atas waktunya untuk CNN Indonesia.
Selamat bertugas kembali.
Dan Taufik, memang untuk para pelaku perjalanan yang mengalami situasi darurat.
Di tol Trans Sumatera dapat menghubungi call center Polri 110 dan nantinya jika memang dianggap.
Membutuhkan penanganan yang begitu cepat, begitu akan ada evakuasi via udara yang dilakukan.
Oleh helikopter dari pihak Polda Lampung.
Dan nantinya pihak operator jalan tol juga telah menyediakan beberapa antisipasi kepadatan.
Di antaranya adalah menyediakan 258 gardu unit yang beroperasi dan juga
di mana rest area ini kita tahu menggunakan unit air untuk menghasilkan api air untuk menongkak dan memperlembutkan
Area ini dipergunakan untuk para pelaku perjalanan yang ingin beristirahat.
Dan di sana juga disediakan sekitar kurang lebih 2.000 tempat parkir.
Dan nantinya jika terjadi kepadatan di gerbang tol Bakauheni Selatan,
Akan dialihkan ke gerbang tol Bakauheni Utara.
Dan juga jika nanti terjadi kepadatan di gerbang tol Kota Baru.
Di mana para pelaku perjalanan menuju kota Lampung.
Ini nantinya akan dialihkan menuju gerbang tol Lematang dan juga gerbang tol Natar.
Ya baik, Reza, terima kasih.
Jika dilihat gerbang tol Bakauheni Selatan masih terpantau lancar.